Gelaran untuk menginspirasi anak muda, Creativepreneur kembali digelar.
Acara ini mendengarkan diskusi para pengusaha atau entrepreneur sukses Indonesia dan digelar di tiga kota.
Founder dan CEO Creativepreneur Event Creator Putri Tanjung kembali menggelar Creative Corner di tiga kota.
Yakni pada 19 Januari di Malang, 26 Januari 2019 di Medan, dan 2 Januari di Makassar.
Talk show yang dikemas menarik ini juga akan dilengkapi workshop, baik branding maupun kiat mengenai entrepreneur.
Kali ini para pembicara seperti Chief Marketing and Co-founder Tiket.com, Gary Undarsa, juga aktor.
Di antaranya Dion Wiyoko, Najela Shihab, dan juga hadir Deddy Corbuzier.
Creativepreneur Corner 2019 menyasar anak muda dan fokus pada kreativitas, inovasi, dan entrepreneurship.
Generasi muda diharap.
Mendapatkan ilmu selain yang diperoleh dari sekolah.
Sehingga dapat menjadi pengusaha muda yang sukses.
Di mana para narasumber ini akan membicarakan tentang entrepreneurship, innovation, dan kreativitas.
Yang semoga nanti yang datang bisa terinspirasi dan bisa meracik formula kesuksesan mereka masing-masing.
Yang berbeda tahun ini kita ketiga kota, ada di Medan, Malang, dan Makassar.
Jadi kita ada workshop, berarti setiap, jadi abis acara ada ruangan khusus, jadi ada booth-booth itu dan boothnya nanti kita akan buka workshop.
Targetnya semoga semakin banyak anak-anak muda yang datang ke Creativepreneur Corner.
Dan bisa menjadi pengusaha dan bisa berkarya untuk biar Indonesia menjadi lebih keren lagi.
Aku yakin banget Creativepreneur bisa jadi cara buat belajar, tapi juga bukan cuma belajar yang disimpan sendiri.
Semua yang datang mudah-mudahan terus bisa nyebarin apa yang didapat, bisa ngasih pengaruh positif ke lingkungannya, jadi guru juga.
Mudah-mudahan nih implementasinya.
Gimana caranya supaya bisa jadi kayak orang-orang di sini sih.
Gimana bisa jadi entrepreneur, gimana bisa jadi orang yang kreatif, gimana bisa jadi orang yang sebetulnya mengubah hidup kita sendiri.
Dan itu belum tentu bisa didapat di sekolahan kan.